Nih, Mah, tahu nggak Mama?
Bahwasanya cat rambut hitam itu.
Buat ngewarnain rambut hitam itu nggak boleh.
Kata siapa sih, Tom?
Ya kata Ustadz Sepuh lah waktu di pesantren.
Cuman Tommy lupa hadisnya.
Bentar nih, Tommy cek di handphone ya.
Tuh, nih ada hadisnya nih.
Ubahlah uban, tapi hindari warna hitam.
Hadis riwayat Muslim.
Mama tahu.
Kan?
Nih ada lagi nih.
Nih, Allah melaknat orang-orang yang menyambungkan rambutnya.
Main lagi, main lagi, lanjut.
Ini, Ibu. Makasih, Mas. Sama-sama.
Makasih, Neng, ya.
Bu, dipakai ya kerudungnya.
Sama saya minta tolong doain Lulu sama Ovi berjodoh.
Insya Allah Ibu doain.
Makasih ya, Bu.
Bu, dipakai ya kerudungnya.
Jangan lupa doain Lulu Ovi berjodoh ya, Bu.
Semoga dapat jodoh ya, Neng.
Amin, makasih ya, Bu.
Neng juga doain.
Semoga Neneng teh berjodoh sama Bang Apoy.
Ibu akan doain ya.
Bang Apoy atau dokter ya?
Banyak hal yang terjadi.
Yang tidak bisa dijelaskan oleh logika.
Seperti halnya tamparan tadi.
Cukup kita yakin bahwasanya itu memang benar.
Seperti adanya Allah dan hari akhir.
Saya pribadi mohon maaf kalau saya baru jawab pertanyaan kalian baru sekarang.
Saya juga harus mencari orang yang memang ahli dengan pertanyaan-pertanyaan yang kalian ajukan kepada saya.
Kalau saya tidak bertanya kepada ahlinya, saya khawatir malah akan jadi sesat dan saya merasa sok pintar sendiri.
Sekarang.
Saya kembalikan ke kalian semua.
Akan tetap seperti ini atau kembali ke jalan Allah?
Karena saya juga masih harus menjalankan amanah yang dibebankan ke saya.
Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah.
Aduh, bener-bener datang Dimas.
Saya kan janji untuk bantuin Mang Kandar, ya kan?
Memang dokter yang satu ini mah laki-laki sejati.
Sini saya bantu.
Eh, nggak usah atuh.
Nanti aja di sana bantuin ya.
Banyak yang harus dibantu sama Dimas.
Berbagi itu selalu menyenangkan ya.
Ada kebahagiaan tersendiri.
Tidak akan dikurangkan rezeki orang yang bersedekah.
Kecuali ditambah, ditambah, dan ditambah.
Tadi saya dengar kamu bicara sama warga.
Untuk didoakan supaya berjodoh ya sama Ovi.
Jangan sampai kamu berdoa karena ada maunya.
Jadi nanti kamu berdoa hanya karena untuk manusia.
Bukan karena Allah.
Nanti yang ada ibadah kamu.
Jadi tidak dapat pahalanya.
Fat, makasih ya udah diingetin.
Ini kan bahan-bahannya udah ada.
Yang kurang apa lagi ya?
Teh, kira-kira Neneng teh didoain gak ya sama ibu-ibu yang tadi?
Teh bentar ya, Neneng mau ke sana dulu.
Itu teh, dokter teh tamu.
Katanya tamu teh harus disambut.
Ya gak perlu juga kali, itu udah ada Mang Kandar.
Gak usah keganjenan deh.
Ini udah waktunya kamu harus setoran hafalan surat pendek sama Fatin.
Ya sudah, kita masuk yuk.
Kita masih banyak kegiatan tuh.
Bahwasanya cat rambut hitam itu buat ngewarnain rambut hitam itu nggak boleh sama agama.
Kata siapa sih, Tom?
Ya kata Ustadz Sepuh lah waktu di pesantren.
Cuman Tommy lupa hadisnya.
Bentar nih, Omi cek di handphone ya.
Tuh, nih ada hadisnya nih.
Ubahlah uban, tapi hindari warna hitam.
Mama tahu nggak?
Gak tahu kan?
Nih ada lagi nih.
Allah melaknat orang-orang yang menyambungkan rambutnya.
Dan yang meminta disambungkan rambutnya.
Hadis riwayat Bukhari, sohih juga nih mah.
Mama tahu nggak?
Memang.
Ada yang lain gitu yang boleh?
Kagak ada, mah.
Oh iya Bang, makasih banyak ya Bang ya.
Abang udah buka mata hati saya.
Jadi kan saya lebih luas mandang hidup.
Orang zaman sekarang banyak omong ya.
Katanya udah bosan sama beban hidup.
Ujung-ujungnya pulang-pulang juga.
Nggak ngerti gue.
Udah bang, gak usah dengerin.
Mending kita masuk aja, Bang. Ayo.
Sepatu gimana?
Buka dulu, Bang, nanti. Oh, iya.
Ini rumah orang. Iya.
Antum Fadi ke mana sih?
Irman, ya Allah.
Ya Allah, gabuk.
Ini apa, Bu?
Ibu pikir anak pengemis?
Malah ngomongnya kayak gitu.
Pegang nih duit.
Ane tidak butuh itu duit.
Lihat ini sorban ana.
Lihat aura yang terpancar di wajah ana.
Memang ane calon ustadz besar.
Jangan lihat penampilan ana karena ana sedang menyamar.
Faham anti, faham, paham, hah, paham, paham.
Paham? Ana memang calon ustadz.
Kenapa tidak senang anti? Hah?
Yang ceramah di mana-mana.
Ya udah, mending sekarang mama tutup dulu nih toko ya.
Iya, ntar mama boleh buka lagi.
Ketika mama cek nih satu persatu mana barang yang boleh dijual.
Mana yang nggak boleh dijual menurut agama.
Dapat uang itu dari mana dong, Tom?
Eh, kalau nggak gini aja deh.
Mendingan mama jual nih toko, terus mama beralih usaha. Ya.
Bisa jualan apa kayak rumah makan gitu.
Yaudah, Tommy pergi dulu.
Soalnya Tommy harus ngejalanin amanah yang lain.
Aduh, berat banget sih larangan Tommy.
Ibu yang sabar ya, Bu ya.
Tolong ambilkan tas. Cepat, cepat.